Sementara itu, pasangan calon pemimpin DKI Jakarta nomor urut 1 Agus Yudhoyono Silviana Murni.
Berkomitmen akan membangun Jakarta tanpa menggusur.
Agus Sylvi akan membangun 700 tower hunian yang layak untuk warga miskin.
Dan keduanya juga tidak akan melakukan moratorium mobil mewah.
Seperti yang diwacanakan pesaingnya, pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Senin pagi, pasangan Agus Yudhoyono Silviana Murni datang di acara Blak-Blakan Cagup Cawagup yang digelar oleh Detik.com.
Di acara ini, Agus menjelaskan jika ia terpilih sebagai Gubernur DKI Jakarta,
Dirinya akan menata permukiman padat dan kumuh.
Tower itu akan terintegrasi dengan tempat usaha layak serta ruang terbuka.
Silviana Murni menambahkan, saat penataan, dirinya dan Agus akan mengedepankan dialog dengan masyarakat.
Selain soal permukiman,
Pasangan Agus Silvi juga menanggapi ide moratorium mobil mewah yang diwacanakan pesaingnya, pasangan Anies Sandi.
Bagi Agus, memberlakukan moratorium mobil mewah di Jakarta tidak efektif untuk mengurangi kemacetan.
Dirinya lebih memilih meningkatkan kualitas pelayanan transportasi publik yang sudah ada.
Agus berjanji akan menambah armada bus Transjakarta.
Menambah 4 koridor baru jalur Transjakarta.
Serta melanjutkan proyek MRT dan LRT.
Bagi pemilik mobil mewah,
Akan diberlakukan pajak berlapis.
Arief Kurniawan, Jakarta.